Lanjut, pada Senin pagi sejumlah penyidik Bareskrim Polri mendatangi lokasi penembakan, yakni kediaman Kadiv Propam Polri nonaktif Irjen Polisi Ferdy Sambo di Komplek Perumahan Polri di kawasan Duren 3, Pancoran, Jakarta Selatan. Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri, Brigjen Andi Rian Jayadi memimpin proses pemeriksaan lanjutan uji balistik dari beberapa selongsong peluru yang ditemukan di lokasi penembakan, yakni di rumah Ferdy Sambo.
Hasil uji balistik dari laboratorium forensik ini diperlukan untuk mengetahui jenis dan juga kaliber peluru serta senjata yang digunakan saat terjadi penembakan 8 Juli lalu.
Rencananya hasil uji balistik terhadap beberapa selongsong peluru yang ditemukan di lokasi akan diumumkan hari ini.
Selain uji balistik, sebelumnya tim khusus juga mengautopsi ulang jenazah Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat yang hasilnya baru akan diketahui antara 4 hingga 8 bulan ke depan.